Kita ke informasi selanjutnya, seorang pejabat di PT Pelni dicopot karena menyebarkan informasi pengajian Ramadan yang belum mendapatkan izin dari Dewan Direksi.
Acara pengajian bertema Ramadan itu pun dibatalkan.
Dalam poster yang beredar bertajuk kajian online Zoom Meeting Ramadan 1442 Hijriah, tercantum sejumlah nama penceramah.
Di antaranya ada Ustadz Firanda Andirja, Ustadz Syafiq Riza Basalamah, dan Kiai Haji Kholil Nafis yang juga merupakan Ketua Bidang Pengurus MUI Pusat.
Komisaris Independen PT Pelni Persero Kristia Budiarto yang biasa disapa Kang Dede sempat mencuit di akun Twitternya.
Di mana ia menyebut jika kasus ini merupakan pelajaran sekaligus warning yang tadi sudah saya sampaikan kepada seluruh BUMN.
Jangan segan-segan untuk mencopot ataupun memecat pegawai.
Yang terlibat radikalisme.
Kasus ini pun langsung mendapat kritik keras dari MUI.
Dikutip dari Detikcom, Wakil Ketua Dewan Pertimbangan MUI, Muhyiddin Junaidi mengatakan bahwa pembatalan jadwal pengajian Ramadan oleh Direksi PT Pelni.
Dan pencopotan petugas yang menangani masalah kerohanian di PT Plat Merah itu adalah bentuk nyata arogansi kekuasaan.
Sementara Sekjen Majelis Ulama Indonesia Amir Syah Tambunan menyebut di negara yang toleran justru tindakan pembatalan inilah yang menimbulkan intoleran.